Pihak Universitas Islam Indonesia UII Yogyakarta hari ini merilis keterangan pers di laman resminya www.uii.ac.id.
Dari hasil investigasi internal UII ditemukan terdapat tindak kekerasan dalam kegiatan unit kegiatan mahasiswa Mapala.
Yang berlangsung di Gunung Lawu 13 hingga 20 Januari lalu.
Tim investigasi yang bekerja sejak 21 Januari 2017 menghimpun pengakuan peserta.
Yang menyebut terdapat dugaan tindak kekerasan selama pelaksanaan kegiatan The Great Camping.
Tim investigasi saat ini masih mencari fakta-fakta untuk menguatkan dugaan ini.
Tim investigasi juga mengaku akan menindak tegas siapa pun yang terbukti melakukan tindak kekerasan.
Hingga menyebabkan jatuhnya korban jiwa.
Pihak UII juga menyatakan saat ini menyerahkan proses hukum dan penyelidikan lanjutan kepada pihak berwenang.
Tim investigasi internal UII dibentuk sejak 21 Januari lalu, terdiri dari pimpinan bidang kemahasiswaan.
Kemahasiswaan medis forensik dan hukum.
Tiga orang mahasiswa Universitas Islam Yogyakarta meninggal dunia saat mengikuti pendidikan dasar pecinta alam.
Pihak keluarga mahasiswa menduga ada kekerasan dalam kegiatan ini sehingga akan melaporkan kasusnya ke kepolisian.
Sebanyak 37 mahasiswa mengikuti pendidikan dasar pecinta alam Universitas Islam Indonesia Yogyakarta.
Acara yang digelar di lereng selatan Gunung Lawu Karanganyar, Jawa Tengah itu dihentikan mendadak setelah tiga peserta meninggal.
Muhammad Fadli, mahasiswa semester 3 Teknik Elektro, meninggal dunia 20 Januari saat dibawa ke Rumah Sakit Karanganyar.
Sedang Syaid Asyam, mahasiswa semester 3 program studi Teknik Industri, meninggal Sabtu 21 Januari setelah sempat dirawat di Rumah Sakit Bethesda, Yogyakarta.
Senin malam 23 Januari, korban ketiga Ilham Nurfatmi Listiadi
Meninggal dunia di Rumah Sakit Bethesda.
Mahasiswa berusia 20 tahun ini berasal dari Lombok.
Pihak rektorat langsung membekukan sementara kegiatan mahasiswa di luar kampus.
Kampus juga membentuk tim investigasi untuk mengusut penyebab kematian dua mahasiswa ini.
Oleh karena itu, yang kedua terkait masalah itu, maka UI membentuk tim investigasi.
Yang melibatkan unsur-unsur hukum, medis forensik, psikologi.
Pimpinan UII untuk menjadi tim investigasi ini.
Dan sudah mulai bekerja sejak kejadian untuk mencari fakta-fakta yang diperlukan.
Dalam rangka untuk mengambil sikap yang diperlukan.
Pihak keluarga korban curiga ada kekerasan dalam kegiatan ini.
Mereka akan membawa kasusnya ke kepolisian.
Yang menjadi keyakinan saya, suara anak saya, tubuh anak saya.
Omongan anak saya itu adalah amanah dari Allah yang keluar dari mulut anak saya.
Yang harus dipertanggungjawabkan dunia dan akhirat.
Pihak rektorat menyatakan tidak akan menghalang-halangi niat keluarga korban.
Mereka bahkan siap membantu dengan keterangan yang dibutuhkan.
Tidak akan menutupi apabila ada orang tua yang menggunakan hak sebagai warga negara.
Dan kami tidak akan ingin menghentikan.
Silakan aja, bahkan kami ingin
Kalau memang dibutuhkan ada penjelasan-penjelasan keterangan, kami ingin mendukung. Intinya kami
Tidak akan proses internal itu tidak akan mempengaruhi proses eksternal.
Kegiatan pendidikan dasar pecinta alam ini sendiri adalah kegiatan rutin tahunan di Universitas Islam Yogyakarta.
Dan kegiatan ini diberi nama Great Camping.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.
Meninggalnya Syahid Asyam dalam kegiatan unit kegiatan mahasiswa pecinta alam Universitas Islam Indonesia UII Yogyakarta.
Memukul hati sang ibu Sri Handayani.
Syahid Asyam adalah anak satu-satunya yang meraih banyak prestasi.
Tiga buah medali tergantung di dinding kamar berukuran 3 kali 3 meter ini.
Ketiganya adalah medali emas yang diraih Syahid Asyam di bidang kimia.
Salah satu yang paling membanggakan adalah
Medali emas dari ajang International Environment Sustainability Project Olympiad atau INESPO 2014 di Belanda.
Atas prestasinya ini, Syed Asyam sempat diundang Presiden Joko Widodo ke Istana Negara.
Namun, tiga buah medali dan segudang prestasi ini kini menjadi tak berarti bagi sang ibu, Sri Handayani.
Karena anak berprestasi itu telah pergi untuk selama-lamanya.
Syed Asyam meninggal dunia di tengah kegiatan kampus The Great Camping.
Kegiatan ini harus ia ikuti untuk masuk menjadi anggota Unit Kegiatan Mahasiswa atau UKM Pecinta Alam Universitas Islam Indonesia atau UII Yogyakarta.
Asam itu tugasnya sudah selesai.
Dia sudah membanggakan ibunya.
Dia sudah mengharumkan nama Indonesia.
Dia diundang ke istana sama Pak Jokowi.
Ya, sampun cekap. Biar Pak Jokowi dengar.
Sebelum akhirnya meninggal dunia Sabtu lalu, Syed Asyam sempat dirawat di Rumah Sakit Bethesda, Yogyakarta.
Pihak keluarga menemukan sejumlah luka di tubuh Syahid.
Namun, hasil investigasi sementara dari tim yang dibentuk
Direktorat UII menyebut Syaits meninggal karena sakit.
Jadi habis wonten ring itu harus dicek.
Nah, dia sakit oleh tim Fakultas Kedokteran UNS yang dimintai bantuan oleh teman-teman Mapala.
Sudah kerjasama.
Itu ini anak ini memang agak lemas ternyata.
Memang dia diare.
Nah, pada saat perjalanan mau pulang.
Sampai pada survival itu kan dicek lagi.
Memang dia tidak direkomendasikan.
Tapi dia ngomong, saya pokoknya sampai.
Selesaikan acara ini gitu. Nah, karena demikian maka oleh teman-teman ya diajak berguru dan sebagainya.
Ini hasil investasi yang sementara.
Kegiatan The Great Camping digelar sejak tanggal 13 Januari.
Sedianya kegiatan yang diikuti 37 mahasiswa ini akan berakhir Minggu 22 Januari.
Kematian tiga mahasiswa membuat pihak rektorat menghentikan kegiatan itu.
Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Untuk informasi selengkapnya kami ajak Anda bergabung ke Yogyakarta.
Ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Jadi Hendrawan, setelah sudah ada hasil investigasi internal dari pihak UII,
Yang menyatakan ada tiga ataupun ada dugaan tindak kekerasan dalam kegiatan itu.
Apakah sudah ada tindak lanjut dari pihak kepolisian?
Ya, hasil yang Anda sampaikan tadi adalah hasil investigasi internal UII.
Ini adalah untuk dipergunakan untuk keperluan mereka.
Namun mereka menyatakan bila memang ada kasus atau unsur pidana di dalamnya,
Mereka menyerahkan kepada pihak kepolisian.
Ada dua proses hukum yang saat ini sudah berjalan.
Yang pertama adalah di Kabupaten Karanganyar, tempat lokus atau lokasi kejadian ini.
Dan baru saja tadi dari pihak
Almarhum Ilham juga sudah melaporkan ke pihak Polda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Terkait kematian Ilham.
Untuk mengetahui lebih lanjut tentang almarhum Ilham.
Apa yang terjadi, apa yang kemudian dipikirkan orang tua.
Apa yang terjadi dengan Ilham sebenarnya?
Bersama saya sudah ada orang tua Ilham, Bapak Ilham, Pak Syafi'i.
Pak Syafi'i, pertama kami ikut berduka cita atas meninggalnya Ilham.
Dan kami ingin tahu sebenarnya.
Apa yang Bapak lihat dari Ilham ketika Bapak ke Yogyakarta untuk melihat itu dari Lombok, Pak?
Memang setelah saya datang ke Jogja, ke rumah sakit Bethesda ini.
Kami melihat bahwa anak saya ternyata di hampir sekujur tubuhnya luka-luka.
Bahkan di tangannya lukanya sangat serius.
Kemudian ada juga di kepala.
Di bagian kepala.
Kemudian ada luka juga di bagian punggung dan pinggang.
Jadi juga lukanya cukup banyak.
Sehingga kami tidak tahu harus berbuat apa.
Karena kegiatan ini adalah kegiatan yang dilaksanakan oleh universitas yang cukup terkenal dan ternama.
Ternyata kenapa harus membawa korban yang sangat kami sayangkan.
Dan kami sangat menyesalkan kejadian ini.
Pak Syafi'i melihat ada semacam kekerasan yang kemungkinan terjadi yang dialami almarhum putra Bapak.
Ya, kalau kita melihat fisik yang ada, karena ini kematiannya sangat tidak wajar.
Tentu pasti ada kegiatan-kegiatan yang perlu harus diperhatikan.
Karena lukanya cukup banyak.
Tidak mungkin luka kalau tidak ada kekerasan yang cukup serius di sekujur tubuhnya.
Bahkan memang anak saya sebelum meninggal pada saat di rumah sakit ini.
Bahwa dia bilang saya dipukuli oleh mereka. Gitu, oleh mereka.
Artinya panitia-panitia yang di Mapala itu.
Sehingga saya meyakini bahwa ada kekerasan di dalam kegiatan pendidikan di Mapala ini.
Pihak UI sudah menyampaikan secara resmi.
Bahwa memang ada unsur kekerasan di sini.
Ada beberapa pihak yang melakukan kekerasan.
Apa harapan Bapak selanjutnya terkait dengan kejadian ini, Pak? Ya.
Harapan kami agar di samping juga UI juga proaktif.
Kemudian kami berharap dari pihak kepolisian juga bisa segera mengusut secara tuntas.
Agar kasus ini bisa diselesaikan dengan sebaik-baiknya.
Dengan memperoleh keadilan.
Mungkin pihak pengacara mungkin mau menambahkan.
Keadilan apa yang menurut Bapak sepadan dengan meninggalnya Ilham? Ya.
Para pelakunya harus dihukum secara seberat-beratnya.
Karena kasus ini bukan menimpa Ilham saja.
Ternyata setelah saya di sini ada informasi yang terjadi.
Ternyata yang meninggal itu adalah 3 orang.
Yang sekarang yang saya tahu termasuk anak saya.
Berdasarkan informasi yang ada di kampus, yang ada di rumah sakit ini.
Bersama saya sudah ada juga Muhammad Zaini.
Yang merupakan penasihat hukum dari keluarga almarhum Ilham.
Mas Zaini, sudah ada langkah hukum konkret apa yang dilakukan keluarga?
Yang jelas kami dari komunitas Lombok, yang kebetulan saya pengacaranya.
Akan melakukan tindakan advokasi.
Sehingga perkara ini kalau memang ada unsur pidana.
Kita tidak lanjuti secara hukum, secara tegas.
Kalau memang itu ada unsur pidananya.
Apalagi Bapak tadi mengatakan bahwa kematian anak tidak wajar.
Maka wajib hukumnya bagi pihak kepolisian atau penegak hukum.
Melakukan proses-proses yang kiranya perlu untuk disampaikan.
Untuk mendapatkan keadilan itu.
Pak Ilham tadi mengatakan bahwa anak saya awalnya baik.
Dan setelah tadi sempat berbicara dengan beberapa temannya itu.
Mengatakan bahwa ada beberapa orang.
Gak cuma anaknya saja.
Ada korban yang masih dirawat.
Untuk dari itu kita meminta supaya proses advokasi ini.
Akan kami dampingi terus.
Karena kami warga Lombok yang hidup di Jogja.
Yang niatnya berbelajar di sini, menuntut ilmu.
Tapi pada kenyataannya anaknya Bapak sendiri mendapatkan.
Hal-hal yang tidak diinginkan oleh proses-proses pendidikan.
Yang memang di luar dari hukum.
Untuk itu kita dari komunitas Lombok LJM.
Akan terus mendampingi perkara ini hingga selesai.
Sehingga dalam prosesnya tidak ada yang masuk angin.
Kita proses secara hukum.
Kalau memang ada unsur pidana, kita lakukan semua prosesnya.
Baik proses hukum, otopsi dan segala macamnya.
Kita harap begitu.
Terima kasih Mas Zaini.
Pak Syafi'i, kita berharap bahwa proses hukum ini bisa berjalan.
Dan keadilan bisa ditegakkan.
Dan rencananya jenazah akan kemudian diotopsi.
Untuk mengetahui lebih lanjut.
Apa yang sebenarnya terjadi dengan almarhum Ilham ini.
Kita kembali ke Jakarta, Daniar.
Jadi tentu yang sangat dinantikan adalah hasil resmi.
Dari penyelidikan kepolisian.
Terima kasih Hendrawan Setiawan.